Ngaku kalau lu jangan nuduh sembarangan ya. Mana bukti lo? Teman-teman, kayaknya.
Kobar nggak tahu Abah Rama di mana. Mana? Motor mana?
Megan, ini kamu ke anak-anak. Kita mau ngejar dulu Kobar, oke? Gua ngejar dulu. Ayo cepetan. Nah, gue ngikut. Gue ngikut. Ayo cepat. Semua jaga-jaga. Jangan biarin dia lolos. Rek lompat ke mana, Kobar? Hah? Habis, habis, Bar. Maaf, Bang. Abang udah nggak bisa ke mana-mana lagi.
Mendingan abang kasih tahu di mana abahnya Raya. Gua nggak tahu. Abang udah lah, nggak usah bohong sama.
Kita tahu kalau Abah yang nyembunyiin abahnya Raya. Apa perlu saya maksa?
gak tau obar sama ni mana

Ada motor curian. Benar, Pak. Motor saya pun dicuri, Pak. Ngaku.
Muka lo. Lu jangan nuduh sembarangan ya. Mana bukti lo? Teman-teman.
Bang Kobar nggak tahu Abah Rama di mana. Sudah, semua bubar.
gak tau obar sama ni mana
Kamu itu gak kenapa-napa, Ray. Aku juga maunya gitu, Mon. Tapi gimana aku
Yakin, aku tuh cuma dapetin syalnya Abah doang loh. Dan kalaupun Abah baik-baik aja, Abah tuh pasti pulang. Seenggaknya Abah pasti ngabarin. Tapi kan
Neng, Neng Raya. Eh, udah waktunya sholat azhar nih. Sholat yuk. Yuk. Eh, yang lain pada ke mana ya? Iya, gaya-gayaan lo nyari.

Ada yang bisa ajan?
Tenggorokannya lagi serak.
Zaman sekarang tuh.
Nyari anak muda baik kayak si Boy.
Apalagi di kota besar kayak begini.
Ngomongnya bagus, sopan santunnya bener.
Deket, Pak, gak jauh.
Bapak aja, biar nanti saya di rumah.
Ya elah bapak.
Mumpung ada kesempatan, Pak.
Masjidnya juga depan mata, nggak jauh kan, Pak?
Kan kita nggak tahu umur kita sejam lagi ke depan.
Nih, Bapak kan niatnya sholatnya di rumah nih.
Begitu Bapak jalan, Bapak ketemu mall.
Bapak mampir di mall, lupa deh sholatnya.
Yuk kita sama-sama.
Sementara Reva kan lagi makan juga.
Apa kita tungguin Reva makan sekalian?
Mendingan Papi pergi aja gak apa-apa sholat duluan.
Ayo, mari Pak.
Di sini dulu ya. Ayo, Pak.
Suara ajannya bagus.
Saya juga baru dengar, Pak.
Biasa sih suara bapak-bapak.
Tapi ini kayaknya suara anak muda.